Dirlantas Polda Jawa Timur melakukan olah TKP pasca kecelakaan yang terjadi di perlintasan kereta api tanpa palang pintu di Pasuruan.
Jumlah korban meninggal bertambah menjadi 4 orang.
Meski penyebab kejadian masih dalam pendalaman, hipotesis sementara kecelakaan terjadi akibat kelalaian pengemudi.
Sopir diduga tidak menghiraukan relawan perlintasan kereta yang memberitahu ada kereta api hendak melintas.
Tiga orang meninggal di lokasi dan satu orang meninggal saat menjalani perawatan di rumah sakit.
Sementara sopir dan dua penumpang lainnya mengalami luka-luka.
Untuk tindak lanjutnya nanti kita serahkan ke Reskrim karena ini masih palang pintu perlintasan sebidang tanpa palang pintu.
Tiga tambah satu. Korban sementara yang TKP 3, kemudian meninggal lagi di rumah sakit 1.
Sopir masih selamat, mudah-mudahan selamat. Nah, nanti kita interview juga, kita cek ke rumah sakit.
Empat korban meninggal dunia akibat kecelakaan di perlintasan.
Kereta tanpa palang pintu di Pasuruan, Jawa Timur dimakamkan.
Salah satu korban dimakamkan di kampung halamannya di area pesantren Alfa Hidayah, Desa Kalirejo, Kabupaten Pasuruan.
Sementara tiga lainnya dikebumikan di kompleks makam Pondok Pesantren Sidogiri, Kraton Pasuruan.
Sebelumnya, mobil rombongan Pondok Pesantren Sidogiri Pasuruan yang berjumlah 7 orang tertabrak kereta Pandalungan.
Saat menyeberangi perlintasan tanpa palang pintu.